Selama periode April hingga September mendatang,
Bagi golongan rumah tangga 450 volt ampere.
Salah satu penerima bantuan listrik adalah Suhayati.
Warga Petamburan, Jakarta Pusat ini.
Biasanya mengeluarkan uang Rp100.000.
Untuk kebutuhan listrik berdaya 450 VA di rumahnya.
Namun, wanita yang bersuamikan tukang reparasi barang elektronik serabutan ini.
Senang tapi ada sedihnya juga, soalnya lagi corona gini. Mudah-mudahan corona berlalu gitu mintanya. Adapun Iwan Kurniawan, pelanggan listrik berdaya 900 VA.
Di Kelurahan Petamburan, Jakarta Pusat.
Yang biasanya mengeluarkan uang Rp100.000.
Untuk membayar listrik setiap bulan.
Sejak 3 bulan lalu hanya membayar 50 hingga 60 ribu rupiah.
Udah dipotong langsung dari kantor pos ya kan.
Senang sih, perasaan senang sekali ya kan.
Ya mudah-mudahan sampai akhir tahun inilah diperpanjangnya ya kan.
Sampai Desember kalau bisa.
Berdasarkan data Kementerian ESDM,
Jumlah penerima bantuan listrik lebih dari 31 juta rumah tangga.
Dengan perincian 24 juta pelanggan 450 VA.
Juta pelanggan 900 VA tak mampu.
Dan lebih dari 450 ribu pelanggan 450 VA industri.
Untuk memperoleh bantuan listrik,
Pelanggan dapat mendaftar melalui website www.pln.co.id.
Bagi pelanggan prabayar yang setiap yang menggunakan token tadi.
Setiap bulannya sesuai dengan arahan tadi adalah selama 6 bulan.
Diberikan token gratis dengan jumlah kWh sebesar pemakaian bulanan tertinggi.
Dari pemakaian 3 bulan terakhir.
Yaitu Desember 2019 sampai dengan Februari 2020.
Untuk periode pembelian nanti pada bulan Juli, Agustus, September tahun.
PLN telah menyediakan ada 5 channel.
Untuk daerah yang tidak memiliki akses internet,
Pelanggan dapat mendaftar melalui perangkat desa.
Menghubungi call center 123 atau mendatangi kantor unit PLN terdekat.
Selain itu, pemerintah melalui Kementerian ESDM menyatakan.
Tak akan menaikkan tarif dasar listrik bagi semua golongan sepanjang tahun ini.
Edi Dwiryanto.
Septiadi Pradana, Jakarta.